Kau akan membusuk dalam penjara ini.
Aku siap menukar nyawaku dengan putraku.
Aku.
Aku yang bersalah, Rai.
Aku yang tidak bisa mendidik putraku.
Ampunilah putraku, Rai.
Biar aku yang akan menghadapinya.
Gara-gara Abikara, semua jadi berantakan. Akan kubunuh dia nanti.
kau tak akan menangkap abikara
Ilmunya tinggi sekali. Ilmu.
Aku tidak akan mampu menanganinya.
Baik.
Aku tidak akan mengampuni.
aku tidak akan menghapuni
Kalian bisa mati.
Sekarang, rasakan jurus suling naga emasku.
Dah.
Ah.
jangan dia membatalkan

Kekuatan suara suling itu sangat luar biasa.
Mati kalian.
Semua.
Kau sudah membuat kerusakan di Pajajaran.
Dan menyakiti putraku Walangsungsang.
Perbuatan sudah tidak bisa dimaafkan.
perbuatan sudah tidak bisa dimaafkan
Rai, Mas.
Gusti Ratu Parwati.
Aku mohon, ampunilah nyawa putraku, Rai. Aku mohon.
Benar-benar anak durhaka, Wistapati.
Di mana lencana itu?
Jika kau berubah pikiran, kau bisa meminta kepada penjaga untuk menemuiku.
Jika tidak, kau akan membusuk dalam penjara ini.
Rai Prabu.
Aku siap menukar nyawaku dengan putraku.
Aku yang bersalah, Rai.
Aku yang tidak bisa mendidik putraku.
Aku mohon, ampunilah putraku, Rai.
Aku tidak tega melihat Yunda Parwati seperti ini.
Ibu yang mengorbankan nyawa untuk anaknya yang durhaka sekalipun.
Sakit sekali. Aku tidak bisa menahan.
Ayahanda.
Baik saja, Nak. Rai Prabu.
Ambil saja nyawaku.
Ampunilah putraku, Rai.
Sudah terlalu banyak.
Dan tidak bisa terampuni.
Aku tahu, Rai.
Putraku memang bersalah.
Belas kasihanmu, Rai.
Ambillah nyawaku sebagai gantinya, Rai.
Tapi ampunilah putraku, Rai Prabu.
Demi air mata seorang ibu.
Dan demi mendiang Raja Kandang Wesi.
Yang selama ini memiliki hubungan baik dengan Pajajaran.
Aku akan mengampuni putramu.
Terima kasih, Rai Prabu.
Kasih atas kebaikan hatimu.
Aku tidak akan pernah melupakan kebaikan budimu, Rai Prabu Siliwangi.
Berkat pertolongan Allah.
Tubuhku terasa makin
Aku.
Teringat ada anak.
Itu.
ketika berada di dalam kegelapan
Ibu kakek.